Kita lapor ke Ustadz Musa aja yuk. Ustadz Ridwan aja lebih dekat situ. Enggak, Ustadz Musa yang ada sana. Ustadz Ridwan lebih dekat. Ustadz Musa. Ustadz Musa ada sana. Ridwan. Mendingan kita
Rambutannya manis banget, mirip Ustazah Nurul.
Ya, badan tegap, dinaikkan busurnya.
Ya, silakan kembali ke barisannya Asun. Sobri.
Lihat nih, cara memanah yang betul tuh kayak gini.
Kamu tahu kan siapa yang suka sombong?
Itu temannya siapa?
Jadi jangan som.
Enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ustaz, Ustaz, keren Pak Ustaz.
Jangan dibantuin. Jangan dibantuin.
Jangan dibantuin. Jangan dibantuin.
jangan dibantuin masih kuat masih kuat
Kasih kuat, kasih kuat.
Kegiatan memanah hari ini Ustadz nyatakan selesai.
Bagi ada yang terluka, itu merupakan sesuatu hal yang tidak disengaja.
Ya, makanya besok-besok kalian kalau latihan harus lebih fokus lagi.
Lebih hati-hati lagi dan lebih konsentrasi lagi.
Oke, kalian mengerti?
Gak apa-apa, kita kan nggak sengaja.
Iya Pak Ustadz, kalau ada unsur sengaja baru itu kesalahan.
Betul tidak, teman-teman?
Kenapa kau belum tidur juga, Yu?
Afwan Butet, aku ndak bisa tidur, masih sakit kepalamu.
Kau paksakanlah matamu tidur, biar badanmu itu bisa istirahat.
Kalau kau nggak mau tidur, nanti penyakitmu tambah parah.
Kalau kau nggak bisa tidur atau perasaanmu nggak enak.
Berwudu dulu kau, sholat sunnah.
Kamu berisik banget.
Sih.
Asun, mendingan kamu minum air hangat dari Pak D deh.
Gak ada air anget.
Lampunya kenapa dinyalain sih?
Kan udah malam, ngantuk.
Barang siapa yang menolong kebutuhan saudaranya.
Maka Allah senantiasa menolong kebutuhannya.
Tapi di luar lagi gelap.
Kamu gak usah takut, Sun.
Sob, kamu mau ikut gak?
Udah malam ngantuk kali.
Yaudah yuk.
Gelap banget kan di sana.
Mau ke mana, mau ke mana, mau ke mana, mau ke mana, mau ke mana?
Nanti kalau misalnya batuknya terus terusan gimana?
Aduh, jalannya gelap lagi.
Kalau enggak kita lewat jalan pintas saja.
Kalau kita bisa ketemu Pak Ustadz.
Kita bisa dimarahin sama Pak Ustadz.
Tapi kan kita baliknya sama Pak De.
Kalau takut.
Eh, mau ke mana?
Gak usah takut, Sun.
Di sini tuh nggak ada apa-apa.
Dulu apa itu?
Aduh.
Aduh, itu kucing asu.
Kali dia mau ngambil ikan itu kesangkut.
Kebanyakan hayal sih.
Kita orang balik kamar aja yuk.
Ini kan kita lewat jalan pintas lorong santriwati udah. Kok masih jauh ya? Ya Allah, Sun, kayak kamu nggak pernah ke sini aja. Kalian dengar sesuatu?
oh masih jauh ya ya allah suruh kayak kamu nggak pernah ke sini aja
Musa yang ada di sana.
Lebih takut. Ustaz takut. Sana.
Kita lapor Pak Ade aja.
Lebih dekat. Kan di sana Pak De. Ayo.
Ada apa? Ada setan nangis, Pak. Setan di mana? Makanya melek, Pak De, melek.
Suaranya itu ada di sekitar sini, Pak.
Jangan percaya tahayul. Zaman sekarang udah nggak ada setan. Sebelum itu kita.
Biar Pakde yang ngurus. Pakde pernah ikut nungguin setan. Setan yang angkat.
Tangan, nyerah, nyerah, nyerah ngelihat Pakde.
Muka Pakde lebih serem daripada setan.
Handel. Bukan, tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
hai hai kali ya sih hai mungkin kali itu melihat aku betul white pilihnya aduh
Astagfirullahaladzim, Pak De Ustadz. Hantu itu nggak ada. Yang ada itu cuma jin. Nah, jin itu yang
Menyerupai hantu, pocong, kunti, itu yang sering mengganggu manusia. Berarti itu jin. Tolonglah.
Pak Kiai. Pakde. Iya, Umi. Kok Pakde takut sama jin? Aduh, maaf Umi. Saya nggak takut sama hantunya. Yang saya takutin cuma satu.
Kalau diajak ngobrol. Teman-teman, di perang kalau ada yang di depan pahalanya banyak. Sun.
Kamu kan mau pahala banyak. Nah, di depan.
Kal, pahala Oe lebih banyak daripada lu orang deh.